Petugas Satuan Direktorat Narkoba Polda Sumatera Barat.
Menyita 5 kg narkoba jenis sabu-sabu asal Malaysia.
Dari tangan seorang pria 20 tahun yang bertugas sebagai kurir.
Narkoba senilai 8 miliar rupiah yang diangkut dari Riau tersebut.
Transit di Kota Padang untuk dibawa ke Jakarta.
Melalui jalur udara melewati Bandara Internasional Minangkabau.
Seorang kurir narkoba berinisial CRT berumur 20 tahun.
Ditangkap tim Direktorat Narkoba Polda Sumatera Barat.
Saat menginap di sebuah hotel di Jalan Sudirman, Kota Padang pada Jumat lalu.
Pria asal kota Cilegon tersebut membawa narkoba jenis sabu-sabu seberat 5 kg.
dari Provinsi Riau sehari sebelum ia ditangkap.
Dalam konferensi pers Senin siang.
Kapolda Sumatera Barat Irjen Fahrizal mengatakan.
Narkoba senilai 8 miliar rupiah tersebut.
Berasal dari negeri jiran Malaysia.
Dan akan diterbangkan ke Jakarta.
Melalui jalur udara melewati Bandara Internasional Minangkabau.
Ini kan dibawa dari Malaysia.
Turunnya di Riau.
Di Riau lewat darat masuk ke Sumbar.
Di Sumbarnya untuk transit.
Jadi tersangka ini menginap semalam di sini.
Di Hotel A di Jalan Sudirman.
Dan besok pagi rencananya mau dibawa langsung ke Jakarta lewat udara.
Tapi keburu tertangkap oleh kita.
Penangkapan 5 kg sabu-sabu asal Malaysia ini adalah
Pengungkapan terbesar Direktorat Narkoba Polda Sumatera Barat.
di tahun dua ribu delapan belas
Sebagian kecil barang haram tersebut juga dijual di kota.
dan di kota kota
Untuk para bandar narkoba yang ada di Sumatera Barat.
Sementara itu, Kepolisian Polda Sumatera Barat.
Kini tengah mengejar dan mengungkap jaringan sabu-sabu.
Asal Malaysia tersebut.
Randi Pangeran, Padang.